Fundamentum petendi, baik oleh kuasa hukum paslon 01 maupun kuasa hukum paslon 03.
Sesungguhnya mempersoalkan hal-hal yang bukan menjadi kewenangan Mahkamah Konstitusi.
Artinya, kalau Mahkamah Konstitusi ini diminta untuk mengadili sesuatu yang di luar kewenangannya.
Sesungguhnya kuasa hukum paslon 01 dan kuasa hukum paslon 03.
Memaksa mahkamah untuk melanggar apa yang kita sebut sebagai yuridikitas beginsel.
Yang berarti bahwa mahkamah atau pengadilan tidak boleh memutus sesuatu yang berada di luar kewenangannya.
Saya masih bersama mantan Ketua Mahkamah Konstitusi yang juga pernah menjabat Ketua Dewan Kehormatan Penyelenggara Pemilu periode
Prof, apa tadi tanggapan Prof Jimly mendengar kesaksian hari ini dari Profesor Edi Sihrie?
Nah itu tadi saya bilang para pihak itu berhak mengajukan ahli, mengajukan saksi yang berada di pihaknya masing-masing.
Dan itu wajar, itu pengadilan itu dalam sejarahnya memang begitu.
Makanya, ya kan, apa namanya, yang namanya keadilan itu harus diperjuangkan.
Ada pemohon, ada termohon, penggugat, tergugat dengan lawyernya masing-masing.
Tapi akhirnya nanti kita harus hormat.
Jadi ini wamen nih, ya kan? Ada wamen satu lagi sebelum Hajri, namanya Denny Indrayana.
Menarik tadi hari ini juga keterangan ahli bagaimana para majelis hakim itu juga seperti mengkoreksi.
Atau meluruskan pandangan para ahli.
Jadi meskipun persidangan 2024 kali ini tidak seramai 2019 dan tidak selarut seperti sengketa pemilu presiden 2000.
Tetapi isinya sungguh-sungguh pelajaran hukum yang luar biasa.
Saya melihatnya, oh bagus ini.
Banyak orang melihat, waduh ini pemilu terburuk dalam sejarah.
Kalau kita helicopter's view melihat dinamika politik kita, dinamika kepemiluan kita.
Ini bagian dari proses jangka panjang.
Pembelajaran dan apa namanya itu penguatan peradaban demokrasi kita ke depan.
Salah satu yang juga didengar kesaksiannya itu bagaimana tentang mobilisasi ASN atau penjabat gubernur pada saat itu.
Ikut diperintahkan untuk memenangkan paslon 02. Apa pandangan Prof?
Jimly soal ini? Nah iya, jadi kan saya selalu bilang Indonesia ini kan institusi politiknya belum.
Kuat, budaya feodalnya masih terlalu dominan. Nah, itu akibatnya, itu yang namanya pusat kekuasaan.
Itu akan mempengaruhi sikap preferensi politik gitu loh. Nah, jadi kalau ada incumbent misalnya.
Tahun 2019 Jokowi itu incumbent, dia berkampanye, maka struktur ya politik sampai ke desa yaitu.
Ikut itu terpengaruh, gitu loh. Sadar atau tidak sadar, terpengaruh. Nah, sekarang dia tidak kampanye.
Tapi sama juga orang lihat anaknya, gitu loh. Karena apa?
Itu yang membedakan waktu 2014 ketika Pak SB tidak lagi.
Mencalonkan diri, dua-duanya adalah capres baru. Pak SBY tidak dituding cawe-cawe. Sementara 2024 ini.
Masih ada nama Pak Presiden yang dalam sengketa Pilpres ini dianggap ikut. Dianggap ikut karena
Ada faktor Gibran. Jadi Gibran effect ini.
Sangat menentukan juga. Tapi itu.
Juga sebabnya orang jadi marah kan? Kan sekarang ini yang memutuskan siapa cawapres itu kan.
Dinamika politik internal partai koalisi, Prabowo yang memutus. Tapi yang dimarahin orang Presiden.
Jokowi. Padahal dia, ya kan, orang berharap dia mesti larang dong anaknya, kan gitu.
Jadi kita nggak usah terlalu serius juga ini.
Itu yang mau saya tanyakan pada Prof. Jimly.
Soal penjabat gubernur yang dianggap ditunjuk.
Karena memiliki tanggung jawab memenangkan paslon tertentu.
Jadi ini kan soal ilmu cocokologi.
Kan sudah ada aturan undang-undang.
Yang menyebut bahwa pemilu harus serentak.
Kedua, apa namanya, diatur di undang-undang.
Bahwa kepala daerah itu yang sekian tahun.
Kemudian bukan diperpanjang masa jabatannya.
Nah, tiba-tiba ada urusannya dengan pilpres yang seru ini.
Oke, sebentar. Jadi itu adalah penjabat gubernur itu.
Sebagai salah satu konsekuensi hukum dari Lalu
Yang dianggap sesuai selera dari pemerintah.
Untuk memenangkan paslon tertentu.
Sekarang ini ternyata data-data kecurangan itu.
KPU-nya, ternyata itu.
Menguntungkan paslon yang lain, bukan 02.
Jadi ini kadang-kadang.
Sifatnya masif. Nah, kalau masif ini.
Semua caleg, semua paslon.
Nah, yang paling banyak main itu.
Bahkan DPD juga begitu.
Kalau kita misalnya fokus pada persidangan.
Prof Jimly. Bagaimana Prof melihat
Siapa yang mendalilkan dia harus dapat dibuktikan.
Mengatakan ini bukan tentang
Kutub yang menitik beratkan konteks ini?
Ada kontrabukti, jadi balance.
Tentu yang kubu satu yang diambil.
Kalimatnya begini kira-kira hari ini kita dengar.
Mahkamah Agung dan Mahkamah Agung.
Mahkamah Konstitusi. Siapa yang mendalilkan?
Yang harus membuktikan itu ada di peradilan.
Apa tanggapan Prof Jimly?
MK dan MA itu peradilan.
Jadi begitu tidak bisa dapat dibuktikan.
Negara atau penjabat gubernur yang dianggap.
Dibuktikan, maka itu tidak.
Bagian dari upaya sebelum.
Mempengaruhi hasil pemilu. Kalau dibilang.
Pun ya enggak juga. Jadi tetap itu.
Jadi bahan pertimbangan bagi para hakim.
Tapi ya untuk kelas pilpres.
Sengketa pilpres itu memang repot.
Membuktikannya yang jauh lebih mudah.
itu kan namanya terstruktur itu jauh lebih mudah dan sudah banyak kasusnya tapi untuk pilpres itu kan namanya terstruktur
Banyak kasusnya. Tapi untuk pilpres itu kan namanya terstruktur.
Dan sistematis itu kan harus nasional.
Nah, itu yang repot, berat gitu.
Sengketa pemilu soal TSM ini selalu
Kan 2004 sekali itu antara kubu.
Waktu itu Megawati dengan Wiranto.
Kemudian yang kedua itu 2014 ya. 2014, 2019.
Oh ya, 2009. Berarti ini yang keempat. Ya.
Jadi mungkin kalau udah sering nanti ada itu.
Belajar dari selama kelemahan-kelemahan selama ini.
Baik, Prof, saya mau masuk soal
Akademisi hingga ratusan seniman mengajukan amicus curiae.
Ikut memberikan dukungan kepada Mahkamah Konstitusi.